Kita beralih ke informasi lainnya, diduga kalut karena tidak bisa menjenguk anaknya yang sakit.
Seorang ibu di Ngawi nekat melakukan percobaan bunuh diri dengan terjun ke Sungai Bengawan Solo.
Beruntung tubuh korban ditemukan warga dengan selamat setelah terseret arus sejauh 6 km.
Warga Desa Kerek, Kecamatan Ngawi beramai-ramai mengevakuasi Katinem yang mencoba melakukan aksi percobaan bunuh diri dengan terjun ke Sungai Bengawan Solo.
Korban sempat syok saat ditemukan warga sejauh 6 km dari lokasi rumah di pinggir Sungai Bengawan Solo.
Warga dan tim SAR kemudian membawa korban ke Puskesmas Ngawi Purba untuk mendapatkan perawatan medis.
Ya tahu saya udah ada orang terlentang, terus saya dibawa pulang gitu aja.
Terlentang itu masih di Bengawan atau sudah di pinggir?
Bengawan pinggir, pokoknya pinggir. Bukan enggak di air.
Keluarga korban yang datang hanya bisa pasrah dan menangis melihat aksi nekat.
Korban. Namun mereka bersyukur korban masih selamat.
Kepada keluarga, korban mengaku ia sengaja ingin bunuh diri karena memiliki persoalan pribadi yang tak bisa diselesaikan.
Belum diketahui pasti penyebab korban ingin bunuh diri.
Diduga korban ingin mengakhiri hidup karena sedih melihat salah satu anaknya mengalami patah tangan.